Gimana sesi pemotretannya?
Kamu tuh bersyukur banget loh bisa difoto sama dia.
Karena dia salah satu fotografer yang sangat terkenal di negeri ini.
Tadi dia juga bilang kalau.
Di sana ada Bella.
Jadi ini sebenarnya rencana kamu, Gavin.
Yang selalu ada untuk saya.
Dan dia adalah.
Seorang wanita yang.
Sangat mencintai saya.
Dan saya berharap.
Kami akan hidup.
Apakah kamu mau menikah dengan aku?
Udah cukup, Bella.
Kamu gak perlu melihat semua ini.
Tiara, apa yang kamu lakukan itu sudah benar.
Tapi semua itu tidak cukup.
Anak-anaknya Afif dan Bella akan terus menyatukan mereka.
Dan itu sudah pasti.
Bapak Ibu sekalian, ini satu contoh yang sangat luar biasa.
Walaupun mereka sudah berpisah, mereka masih tetap mau untuk mengantarkan Syifa ke sekolah.
Bapak Ibu sekalian, ada mantan istri, ada mantan suami.
Tapi ingat, tidak ada mantan anak.
Saya mengerti, Cynthia.
Mama mau pemotretan sama anakku.
Pasti mau adain pemotretan untuk foto keluarga.
Aku harus segera datang.
Sabar ya, Pak ya. Ya.
Kita nunggu siapa?
Ini dia yang ditunggu datang.
Bu Bella datang.
Ya sudah, mari silakan, Bu.
Kok ada Afif?
Kata Gavin, dia gak akan datang.
Terus Mama, Karaina, dan Gavin ke mana?
Hei, kenapa ini kok kalian malah lihat-lihatan?
Ayo dong, ayo loh. Kita jadikan ini momen yang paling indah ya untuk bayi kalian nanti ketika besar.
Tiara, kamu lihat deh, ini beberapa baju wedding yang udah pernah aku luncurin.
Bagus kan? Ini ada keluaran baru loh yang baru aku keluarin bulan kemarin, jadi boleh kamu sekalian cek-cek lagi.
Mana sih Afif? Kenapa belum datang juga?
Jadi gimana? Kamu jadi pilih yang mana nih?
Kamu pilih yang mana?
Oh, bentar ya.
Oh yaudah. Sambil aku cek dulu kali ya.
Mana sih si Afif?
Ih, awas aja kalau dia sampai lupa.
Mari, mari, silakan duduk, silakan duduk.
Mari Pak, mari Bu.
Jadikan ini momen yang bahagia untuk sebagai memori dari bayi kalian nanti ketika dia besar.
Mari silakan duduk, Pak.
Ayo agak berdekatan, jangan terlalu kaku.
Oke, bisa kita mulai sesi fotonya?
Tolong kamu catat ya.
Bapak dan Ibu duduknya agak rapat, Bu.
Iya, betul begitu.
Bapak senyumnya, Pak, yang agak rileks.
Ibu juga ya.
Sesinya Bella udah selesai.
Sekarang tinggal aku sama anak aku ya.
Bu Bella mau ke mana?
Sesi pemotretannya kan belum selesai, Bu.
Belum selesai, Pak.
Bayinya kita tukar jadi ibu yang gantian memegang bayinya.
Ya, mari silakan, Bu.
Kemudian coba posisinya agak merapat.
Atau begini saja.
Posisi Pak Afif ada di belakang.
Tangannya Bapak bisa dilingkarkan di bahunya Ibu.
Dan lebih senyum, Pak.
Yang lebih rileks, Pak.
jangan redup saya
enggak ada tabuknya
eh kamu selalu nginep aku terus ya
udah kata apa lagi ya
aku antar kamu pulang
Kalau kamu benci sama aku.
Kenapa kamu masih peduli sama aku?
Sebenci-bencinya aku sama kamu.
Kamu tetaplah ibu dari anak-anak aku.
Kamu tahu kan aku sama teman-teman lama loh nungguin kamu.
Gimana sesi pemotretannya?
Kamu tuh bersyukur banget loh bisa difoto sama dia.
Karena dia salah satu fotografer yang sangat terkenal di negeri ini.
Tadi dia juga bilang kalau.
Di sana ada Bella.
Jadi ini sebenarnya rencana kamu, Gavin.
Jadi kamu berusaha deketin Afif sama Bella lagi.
Aku ikutin permainan kamu.
Tapi aku akan gunakan istrimu Cynthia untuk melakukan pekerjaan aku.
Ganteng banget sih.
Bentar ya, Nak.
Kamu tidur dulu di sini.
Papa siapin susunya.
Bentar ya, Nak.
aku sama kamu
kamu terpaksa beri den derecho dengan berat
yang saya yang pas selama ini
Ya Allah, anakku.
Akhirnya aku bisa memeluk anakku lagi.
Sekarang kan kamu udah terima bayi kamu.
Dan aku mohon.
Menjauhilah dari Afif ya.
Udah beliin mainan buat.
Mainan buat Dede Siva.
Wah, mainannya banyak.
Lihat nih, ada boneka.
Sini, sini, Mama bantuin.
Dede bayi masih tidur nggak, Pa?
Lagi tidur, dari tadi nangis terus.
Akhirnya mama berhasil.
Dia sekarang tidur, nggak usah diganggu dulu ya.
Makasih ya, Ma, karena Mama udah jagain.
Apa sih teriak-teriak?
Ada apa? Ada apa, sayang?
Anakku di mana, Ma?
Aduh, gak usah teriak-teriak begitu dong sayang.
Kan ada di kamar tadi.
Kok bisa nggak ada? Emangnya ke mana?
Enggak, Afif, aku nggak tahu.
Hari ini aku belum gendong bayi kamu.
Anakku di mana ya?
Afif, udah tenang, tenang.
Tenang ya, kita cari pelan-pelan.
Nggak ada yang keluar masuk dari sini, kan Mama juga di rumah.
Hatinya pasti hancur.
Dia pasti bakal sedih.